Ingin tahu apa saja mengenai Bank Indonesia?
Sekarang, ada cara yang lebih efisien untuk mengakses informasi dari website Bank Indonesia di mana pun dan kapan pun.
Dan download aplikasinya melalui App Store dan Play Store.
Dapatkan informasi yang Anda butuhkan dalam satu sentuhan.
Pilih menu yang berada di sudut kiri atas jendela aplikasi dan temukan beragam fitur yang memudahkan Anda.
Di antaranya tentang Bank Indonesia.
Melalui fitur ini, Anda dapat mengetahui informasi mengenai status dan kedudukan.
Visi dan misi Bank Indonesia.
Hingga mengenal anggota Dewan Gubernur.
Informasi karir dan pendaftaran secara online.
Tertarik untuk menjadi bagian dari kami?
Temukan berita terbaru mengenai lowongan dan karir di Bank Indonesia.
Dan Anda dapat mendaftarkan diri Anda dengan mengisi CV secara online.
Terus mengembangkan kemudahan data elektronik terkait dengan menyediakan data inflasi.
Serta kurs rupiah terhadap mata uang asing juga dilengkapi dengan kalkulator kurs.
Yang dapat memudahkan Anda dalam mengkonversi mata uang.
Nikmati fitur untuk mendapatkan berita terkini mengenai aktivitas Bank Indonesia.
Siaran pers, dan agenda kegiatan sepanjang tahun.
Informasi peraturan terbaru mengenai kebijakan moneter.
Kebijakan stabilitas sistem keuangan.
Segala informasi publik yang berisi laporan keuangan,
Laporan dan tinjauan kebijakan moneter.
Meliputi informasi kegiatan terbaru Bank Indonesia.
Dan kegiatan yang telah berlangsung.
Melalui menu Layanan Informasi Publik.
Anda dapat mengakses data infografis Bank Indonesia.
Dan juga melakukan permohonan informasi untuk bertanya langsung kepada kami.
Anda juga dapat mengakses sosial media Bank Indonesia.
Semua informasi terlengkap ada dalam genggaman.
Segera gunakan aplikasi Bank Indonesia untuk kemudahan tanpa batas.
Ayo, gunakan aplikasi Bank Indonesia untuk kemudahan tanpa batas.